Tuh kan gue bilang tuh apa, dia pasti menang lagi. Aduh, gue ngefans banget nih sama dia. Dan piala ini saya persembahkan khusus untuk Mama. Udah cantik, pinter. Udah gitu kelihatannya juga orangnya baik ya. Iya. Udah gitu acaranya di
Orang yang udah kepisah lama. Nis, coba kita bisa kenal sama Evita. Terus dia tahu masa lalu lo. Gua yakin. Kita sambut pembaca nominasi presenter terbaik dalam Indonesia TV Award 2009, Mia dan Angga. Selamat malam semuanya. Selamat malam. Sekarang nih berarti waktunya kita untuk tahu siapa yang akan menjadi presenter terbaik tahun ini.
Dan nominasinya adalah.
Dengan program Menuju Bintang. Wow.
Gimana nih, Nda, perasaan kamu setelah kamu di makeover?
Seperti idola kamu, Audi.
Buat kamu-kamu semua yang pengen di makeover.
Seperti idola kamu.
Seperti halnya Ninda tadi.
Saksikan terus Menuju Bintang.
Bersama saya Salsa Melinda.
Dengan program Kenapa Masih Cinta.
Kembali lagi bersama saya Amelita Adinda dalam Kenapa Masih Cinta. Episode kali ini mengetengahkan tentang dominasi istri dalam keluarga. Kenapa kamu matiin telepon aku tadi? Istri yang menjadi lebih dominan dalam keluarga, padahal posisi sang suami memiliki jabatan yang tinggi di kantornya. Ma, seharusnya Mama itu ngerti. Aku tadi lagi meeting penting untuk perusahaan kita. Kamu kayak gitu dong. Akhirnya terjadi. Kan ada pembantu.
dalam kenapa masih cinta
Yang tidak pernah bisa diselesaikan. Kenapa, Mas Cinta? Dan Evita.
Dengan programnya Jalinan Cinta. Akhirnya Ibu berhasil menemukanmu. Sudah bertahun.
Tahu, Ibu selalu dan selalu menunggu kamu. Ibu. Pemirsa, Allah memang
Tidak pernah tidur. Contohnya pada hari ini. Paman. Dia telah mempertemukan Ibu Ria dengan putrinya yang sudah sekian lama menghilang. Jangan ke mana-mana, Jalinan Cinta.
Akan segera kembali. Untuk penghargaan.
Indonesia.
Award kategori presenter.
ibu berhasil menemukan
dan selalu menunggu kamu
allah tidak tidur
Evita!

semoga setiap saat
Rasa saya bisa mendapatkan.
Mendapatkan kesempatan.
Saya ingin mengucapkan banyak terima kasih.
Untuk orang-orang yang selalu ada di samping saya.
Selalu mendukung saya.
Untuk Pak Produser.
Saya ingin mempersembahkan piala ini untuk Mama.
Evita lagi menang penghargaan, Ma.
Dan dia bilang.
Pialanya itu untuk Mama.
Lagi baca majalah juga.
Mama adalah mama terhebat.
Mama yang paling aku sayangi di dunia ini.
Papa lihat tuh.
Hidup Evita sekarang enak sekali.
Jadi bintang yang sangat terkenal, bintang besar.
Dia ada di mana aja kita nggak tahu kan.
Siapa yang bikin itu, Pa?
Semua gara-gara dia.
Jadi semua yang dia ucapin tuh.
Dusta, bohong, dan palsu.
Mama masih sedih karena kehilangan Mira.
Tapi semuanya itu bukan kesalahan Evita sepenuhnya, Ma.
Nggak adil dong kalau Mama terus menyalahkan Evita.
Terus Mama salah.
Mama salah ya?
Karena Mama nggak bisa berhenti mikirin.
Anak yang keluar dari rahim mama sendiri.
Sedangkan Mira anak kita.
Sekarang nasib dia hidup atau mati kita nggak tahu kan?
Nasib anak kandung kita, kita nggak tahu, Pak.
Mama banggain aja terus anakku.
Dan aku juga mau mengucapkan terima kasih untuk Papa.
Terima kasih ya, Pak.
Selama ini Papa udah dengan sabar.
That.
Sudah memberikan banyak sekali.
aku sekali kasih sayang untuk aku
Aku.
Papa selalu menemani aku saat aku senang.
Selalu menghapus air.
papa selalu menemani aku saat aku senang
Tanpa
Aku juga bukan siapa-siapa.
Aku juga ingat.
Aku masih punya satu janji kepada mama dan papa.

Aku bisa menepati janji aku. Mbak, bagaimana perasaan Mbak setelah mendapat penghargaan Indonesia TV Award? Perasaan? Wah, perasaan saya mungkin saya nggak bisa tutupin ya. Saya hari ini Saya tuh senang. Motivasi Mbak saat ini, Mbak?
Banget banget. Karena saya sebenarnya nggak nyangka sih tahun ini saya bisa mendapatkan kembali penghargaan The Best Presenter setahun saya. Yang memotivasi saya mungkin adalah rekan-rekan juga.
Buat mama dan juga papa, terima kasih banget. Terima kasih sekali. Selama ini.
Evita! Ya, kakak, Evita menang lagi.

Bayangin aja, kok dia bisa ya nemuin
saya masih masih masih
Lama. Eh, Nis, coba kita.
Bisa kenal sama Evita.
Terus dia tahu masa lalu lo.
Gue yakin dia pasti mau bantu.
Bantuin lo buat nyari.
Keluarga kandung lo. Ya, syukur.
Syukur-syukur diangkat ke acara.
Tanya dia. Terus lo bisa masuk TV.
Ntar gue ikutan ya. Kita
Jadi tenar. Udah gitu lo.
Bisa ketemu lagi sama keluarga.
Keluarga kandung lo. Ih, seru tuh.
Aku
saya masih masih
Gimana caranya? Lo kan tahu sendiri.
Gak inget apa-apa tentang masalah.
Kecil gue. Yang gue ingat cuma
Gue ada di panti asuhan.
Dan ibu panti ngasih.
Nama gue Anissa.
Lagian, gimana juga.
Caranya.
Kenal sama ibu.
Vita. Ya, lo usaha kek.
Lo nggak mau ya nih?
Ketemu sama keluarga.
Keluarga kandung lo. Nah, selendang itu, Nis.
Selendang itu kan lo bilang waktu itu sama gue, selendang itu udah.
Sama lo pas lo di panti kan?
Gue yakin pasti.
Selendang itu bisa jadi petunjuk.
Buat lo. Tapi senang kayak gini kan.
Banyak. Aduh. Udah gitu gue juga nggak inget siapa yang ngasih.
Ya, yang jelas Lendang itu pasti.
Mahal. Lihat aja.
Bahannya dari sutra.